Dengan 1.000 lebih korban jiwa akibat wabah virus corona,
Pusat Penelitian Eijkman telah memiliki alat untuk mendeteksi virus corona tipe COVID-19.
Eijkman sudah memiliki peralatan yang tersertifikasi dan mampu mendeteksi virus COVID-19 secara sensitif dan spesifik.
Deteksi dilakukan dengan teknik PCR dan sequencing menggunakan gen RNA dependent dan RNA polymerase RDRP.
Namun sampai saat ini belum ada tindakan yang dilakukan oleh Eijkman untuk penelitian lebih lanjut.
Karena mereka masih membutuhkan sampel pasien yang terduga.
Untuk vaksin virus corona tipe COVID-19 ini masih belum ada prediksi kapan vaksin bisa diproduksi.
Karena membutuhkan sampel yang lebih banyak agar lebih akurat dan cocok untuk semua.
Begini, kalau contohnya atau informasi database atau itu masih sedikit, kita buat vaksin belum tentu cocok untuk semua loh, Pak.
Misalnya kayak hepatitis B ya, itu banyak, mudah.
Tapi kalau jumlahnya ini berbeda-beda, apalagi lokasi lain atau susunan virusnya itu sedikit berbeda gitu ya.
Itu butuh waktu dan tentunya butuh trial lagi, pengamatan lebih gitu.